Setiap orang pasti terpikat dengan keindahan dan kemilau emas, tidak terkecuali bagi kaum perempuan.
Saat menggunakan perhiasan jenis logam mulia tersebut, tentunya penampilan bisa tampak lebih sempurna.
Ya, tahukah Anda bahwa selain dapat menunjang gaya, memiliki perhiasan emas juga bisa menjadi investasi jangka panjang.
Dan berikut informasinya.
Menambahkan aksesoris berupa perhiasan emas dapat menyempurnakan penampilan para wanita.
Memberikan kesan anggun, meningkatkan rasa percaya diri, bahkan bisa menarik perhatian orang lain.
Selain untuk bergaya, perhiasan emas juga dikenal menjadi salah satu aksesoris yang berharga.
Jenis logam mulia tersebut banyak dipilih.
Untuk investasi karena tidak mudah tergerus inflasi, harga stabil, dan cenderung mengalami kenaikan serta tidak rentan rusak.
Lalu, apa saja yang jadi pertimbangan warga saat memilih perhiasan emas?
Ya, pertama mungkin saya berhias sambil menabung gitu ya.
Ya mungkin pada suatu saat, misalnya 4 tahun belakang saya beli dengan harga 400.000.
Terus sekitar 3 tahun ke depan.
Saya jual, mungkin bisa saya jual mungkin sekitar 500 ribu.
Desainnya, ya. Suka yang kayak mata satu, simpel-simpel aja sih.
Karena untuk nabung aja sih, karena saya juga anak kosan ya, jadi untuk nabung untuk investasi sendiri aja.
Berbeda dengan emas batangan atau koin, emas dalam berbentuk perhiasan lebih mudah didapat.
Proses pembelian yang tergolong singkat dan tanpa syarat apa pun.
Jumlah emas yang dibeli pun bisa disesuaikan dengan isi kantong.
Namun, penentuan harga perhiasan emas itu tidak murni berdasarkan kadar karat dan beratnya.
Ada biaya lain yang membuat harga perhiasan tersebut lebih mahal dibandingkan emas bentuk lainnya.
Seperti model rancangan dan ongkos pembuatan.
Bagi Anda yang ingin memiliki perhiasan emas untuk dipakai sekaligus investasi, berikut tipsnya.
Jangan membeli emas yang kadarnya terlalu rendah.
Karena nanti rentan, yang pertama perhiasannya bisa berubah.
Kemudian itu juga nanti yang membuat heran ibu-ibu, kenapa perhiasan emas saya jadi hitam, terutama kena air asin.
Apalagi kalau kita tinggal di daerah laut atau pinggir pantai.
Dijual kembali kalau di toko lain itu cenderung harganya turun dan toko lain itu susah menerima.
Sebetulnya tidak ada perbedaan di segi harga, hanya perbedaan mungkin di biaya produksi saja.
Paling hanya perbedaan di antara 5.000 sampai 10.000 rupiah saja per gram.
Kalau batu-batu yang sudah diproduksi oleh pabrik,
Nilai jualnya tidak akan mempengaruhi kecuali kondisinya rusak.
Kalau kondisinya rusak, itu terjadi penurunan harga.
Kalau batunya besar, itu juga akan mempengaruhi kalau dibawa ke toko lain.
Yang pertama kita melihat adalah tempat.
Kalau di Jakarta kita sudah tahu di mana pusat-pusat perdagangan emas yang menjual kualitas baik.
Seperti Blok M, Cikini, Pasar Baru.
Di mal-mal seperti Ambasador, Mall Ciputra.
Yang sekelas itulah.
Kalau di pasar pinggiran, misalnya ada pasar-pasar pagi, ya.
Pasar-pasar darurat, itu tanya betul.
Nah, ini kadarnya berapa persen?
Irwan juga menambahkan, sebelum membeli emas sebaiknya diketahui perkembangan harga pasaran emas terbaru.
Selain itu, jika ingin mendapatkan imbal hasil yang menguntungkan,
Sebaiknya perhiasan emas disimpan dalam jangka waktu yang lama.
Jadi, selain buat penampilan jadi lebih elegan, tabungan pun terkumpul di tangan. Indrayani Laksmi, Septiadi Pradana, Jakarta.